Pegawai negeri sipil PNS pria diperbolehkan untuk berpoligami.
Ini diatur dalam Peraturan Pemerintah PP nomor 10 tahun 1980.
Tentang izin perkawinan dan perceraian bagi pegawai negeri sipil.
Aturan yang berusia puluhan tahun ini dinilai tidak memihak kepada perempuan.
Dan rawan diakali.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Komisioner Komnas Perempuan.
Ibu Maria Ulfa Anshor. Selamat malam, Ibu Maria.
Ya, selamat malam Mbak Putri. Terima kasih.
Baik, baik. Terima kasih Ibu atas waktu Anda malam hari ini.
Ibu kalau misalnya melihat isu ini muncul dan menjadi viral di media sosial,
Sekarang apa tanggapan dari Komnas Perempuan?
Ya, yang pertama, jika mengacu pada Undang-Undang Perkawinan di Indonesia,
Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang perkawinan.
Itu jelas sekali di situ disebutkan.
Bahwa perkawinan itu pada dasarnya menganut asas monogami.
Jadi maka asas ini yang harus dikedepankan dengan baik lah.
Kira-kira sebelum laki-laki, suami ataupun istri.
Memilih untuk poligami atau ini.
Jadi karena itu yang mendasar saya kira.
Bahwa perkawinan di Indonesia pada dasarnya adalah monogami.
Itu yang harus didahulukan sekali lagi.
Sehingga kalaupun ada tadi disebutkan peraturan pemerintah, ya, PP. Ya, peraturan pemerintah tahun nomor 10 tahun
Itu juga atau sudah direvisi sebenarnya. Ada.
Sudah dirubah dengan peraturan pemerintah nomor 45 tahun 19.
Itu disebutkan masih mengizinkan PNS pria.
Boleh berpoligami dengan syarat ya, dengan syarat.
Ini kan memperoleh izin.
Nah, izin ini kan juga harus dilihat betul gitu ya.
Pegawai negeri sipil misalnya di situ disebutkan di dalam ayat.
Maaf ya, di dalam pasal 4 ya, pasal 4 ayat 1 misalnya.
Di situ pegawai negeri sipil pria.
Yang akan beristri lebih dari seorang.
Wajib memperoleh izin lebih dahulu dari pejabat.
Kemudian yang kedua persyaratannya adalah pegawai negeri sipil perempuan.
Juga tidak diizinkan untuk menjadi istri kedua, ketiga, atau keempat.
Lalu permintaan izin sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Itu diajukan secara tertulis.
Lalu dalam surat permintaan izin sebagaimana dimaksud dalam ayat 3.
Juga harus dicantumkan alasan lengkap yang mendasari.
Permintaan izin itu.
Mengapa dia meminta izin untuk menikah lagi misalnya.
Itu yang harus dijelaskan betul gitu.
Bahwa ada hal lain ya.
Karena ini kalau kita melihat bahwa konsep ini sesungguhnya adalah
Sebagai implikasi ya dari adanya budaya patriarki.
Jadi ini konstruksi budaya patriarki inilah sesungguhnya.
Yang membuat kemudian seolah-olah bahwa.
Laki-laki yang kira-kira laki-laki yang perkasa, laki-laki yang hebat itu yang istrinya lebih dari satu misalnya.
Tanpa melihat substansi dari tujuan pernikahan itu sebenarnya untuk apa.
Nah, kalau misalnya, mohon maaf.
Kalau kita menyebut bahwa dari Islam misalnya.
Dari Islam itu kan ada juga mengapa kemudian pernikahan itu disyariatkan.
Disyariatkan itu di antaranya adalah untuk membangun keluarga yang sakinah. Gitu.
Keluarga yang harmonis yang menjamin kesejahteraan lahir batin.
Kira-kira seperti itu.
Itu tujuannya adalah itu.
Nah, sekarang pertanyaannya adalah.
Apakah memungkinkan keluarga sakinah itu terbangun dengan istri lebih dari satu?
Misalnya itu kan pertanyaan juga.
Nah, ini yang saya kira jangan kemudian alasan-alasan yang sifatnya nabrak aturan itu lalu menjadi pembenar.
Jadi itu yang saya kira.
Kembali lagi mari kita kalau bicara soal perkawinan.
Rujukannya adalah undang-undang perkawinan.
Azas perkawinan itu menjadi hal yang penting dan disyariatkannya perkawinan itu juga menjadi hal yang sangat mendasar gitu dalam perkawinan. Iya.
Bu Maria, apakah Anda sudah melihat atau dari Komnas sudah melihat?
Selama peraturan ini berlaku di lingkup pegawai negeri sipil.
Apa sebenarnya dampaknya terhadap kaum perempuan terutama atau istri di lingkup pegawai negeri sipil ini?
Ya, terima kasih.
Kalau dari Komnas Perempuan melihat bahwa poligami ini baik dilakukan oleh PNS maupun non PNS adalah termasuk dalam kategori.
Kekerasan berbasis gender terhadap perempuan.
Karena poligami ini terjadi tadi seperti yang saya katakan bahwa ini adalah merupakan struktur sosial masyarakat yang patriarki.
Yang menjadikan laki-laki itu superior.
Bahwa laki-laki itu lebih tinggi martabatnya daripada perempuan misalnya.
Juga terkait dengan kepemilikan perempuan lebih dari satu yang dianggap sebagai sebuah simbol status.
Dari seorang laki-laki.
Nah, ini yang saya kira konstruksi ini yang harus diubah, direkonstruksi kembali dengan struktur sosial yang lebih adil.
Lebih beradab, lebih bermartabat, yang menghargai bahwa perempuan itu adalah manusia yang tidak boleh dilakukan.
Atau diperlakukan ya?
Betul, betul. Diperlakukan seolah-olah lebih rendah daripada laki-laki.
Jadi kesetaraan ini menjadi hal yang sangat penting yang menurut saya itu apa namanya, berimplikasi kemudian pada cara pandang.
Kalau misalnya Anda melihat soal kesetaraan di lingkungan ASN itu, apakah Indonesia sudah mencapai ke sana atau masih jauh?
Apalagi dengan aturan aturan yang seperti ini.
Kalau menurut saya balik lagi ya.
Aturan ini kan sebagai sebuah mekanisme saja, gitu, bahwa sebuah sistem saja bahwa ini aturannya sudah dibuat bahwa poligam.
Bahwa perkawinan itu pada dasarnya adalah monogami. Tidak ada perkawinan poligami.
Bahwa ada poligami itu kan pengecualian.
Pengecualian dalam kondisi tertentu gitu ya, meskipun saya tidak sepakat sebenarnya dengan pengecualian yang dicantumkan di dalam.
Dengan syarat-syarat itu.
Perkawinan maupun di dalam PP.
Nomor 45 tahun 90 bahwa pengecualiannya adalah jika istri misalnya tidak bisa tadi disebutkan tidak bisa melayani, tidak bisa melahirkan anak gitu.
Nah, ini pertanyaan sekali lagi bahwa apakah ketidakberdayaan perempuan itu karena kemauannya?
Apakah karena proses reproduksi yang dia tidak bisa punya anak lalu menjadi alasan?
Apakah tidak ada alternatif lain misalnya?
Ini yang saya kira harus juga dipertimbangkan sekali lagi bahwa jika sama-sama punya relasi yang setara, sama-sama menghargai martabat kemanusiaan gitu kan.
Itu yang menurut saya juga harus jadi persyaratan utama gitu.
Bahwa dia dengan cara itu kan sama dengan kemudian dia merendahkan perempuan.
Bahkan ketika dia melakukan poligami karena dia tidak memiliki keturunan, ya mungkin harus dilihat gitu.
Bahwa ini jangan kemudian disudutkan karena proses reproduksi yang tidak bisa dilakukan oleh perempuan.
Seolah-olah kemudian perempuan menjadi tidak bisa setara gitu.
Nah, ini yang saya kira harus jadi pertimbangan.
Lalu ada persyaratan misalnya boleh apabila istrinya tidak bisa mensejahterakan atau tidak bisa melayani suami.
Iya, menjalankan kewajiban sebagai.
iya sempat perlahan lahan bisa
Melaksanakan kewajiban sebagai istri.
Di antaranya kan juga di antaranya misalnya ketika istrinya mengalami kelainan gitu.
Ini yang saya kira dalam perkawinan itu kan nawaitunya itu kan membangun keluarga yang sakinah.
Tanpa alasan, tanpa kecuali, apa pun kondisinya kita menerima pasangan kita apa adanya.
Bahwa kemudian misalnya dia tidak bisa memenuhi kewajiban, itu juga harusnya dipahami kedua belah pihak.
Tetapi tidak bisa kemudian itu hanya dibebankan kepada pihak istri.
Suami juga harusnya merefleksikan diri bahwa ketika misalnya, mohon maaf, kalau misalnya apa namanya yang tidak bisa memenuhi kewajiban itu adalah suaminya.
Dalam undang-undang perkawinan memang boleh istri melakukan gugat cerai gitu ya.
Tetapi ini kan kita tidak bisa kemudian sekali lagi perkawinan itu runtuh gara-gara salah satu pihak misalnya.
Mengalami kelainan, mengalami ketidakmampuan misalnya untuk memberikan keturunan.
Seolah-olah itu menjadi apa namanya, seperti tidak ada jalan keluar gitu ya.
Saya ingin sekali lagi mengajak bahwa ya perkawinan itu diniatkan sejak awal itu kan tidak sementara.
Mencita-citakan perkawinan itu keluarga itu bahagia itu kan sepanjang hayat, sepanjang masa. Bahkan.
Merah gitu ya.
Bercita-cita untuk tetap mempertanggungjawabkan perkawinan kita di yaumil hisab ya.
Kalau dalam Islam itu ada keyakinan bahwa hari kiamat itu ada, hari kiamat itu juga di dalamnya ada hari penghitungan ya.
Itu kita mempertanggungjawabkan seluruh apa yang kita lakukan di dunia.
Di mana mulut kita terkunci misalnya.
Adalah anggota tubuh kita dan lain-lain.
Bu Maria, usia PP ini sudah pertama tahun 83, kemudian sudah direvisi tahun 90, tapi tetap dengan aturan yang sama.
Apakah menurut Komnas memang perlu direvisi kembali, disesuaikan dengan perkembangan saat ini?
Ya, artinya disesuaikan itu tidak berarti kemudian mencabut ya pembenaran terhadap poligami. Yang harus direvisi menurut saya pasal persyaratan itu gitu.
Persyaratan itu harus berlaku timbal balik kalau memang mau ditetapkan gitu.
Atau kalau perlu diberikan penegasan lagi bahwa makna monogami itu yang harus dipertegas.
Sehingga apa pun itu tidak ada pengecualian karena dalam perkawinan kan ada implikasinya kita punya anak gitu kan. Iya.
Ketika anaknya masih kecil, ketika anaknya itu kan juga menjadi bagian yang harus dipertimbangkan.
Jadi menurut saya kembali lagi apa namanya, penguatan untuk monogami itu.
Jadi itu revisinya di situ, bukan revisi kemudian.
Apa namanya, mengurangi persyaratan atau membenarkan terhadap poligami.
Iya, baik, baik. Ibu Maria Ulfa Ansor, Komisioner Komnas Perempuan.
Terima kasih malam hari ini sudah bergabung membahas hal ini di CNN Indonesia.
Terima kasih Ibu, selamat malam.
Ya, makasih sama-sama. Selamat malam.